Kita ke informasi dari dalam negeri terlebih dahulu. Praktik pengolahan ilegal limbah medis di Desa Panguragan, Cirebon, Jawa Barat disegel serentak pada Selasa pagi.
Petugas gabungan dari Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan, TNI dan Polri akan menyegel 11 gudang yang masing-masing berisi ratusan karung limbah medis dari 34 rumah sakit.
Sekurangnya 400 personil Polres Kabupaten Cirebon, 100 anggota Korem, dan puluhan PPNS KLHK bergerak serentak pada Senin pagi.
Ratusan petugas bergerak menuju 11 gudang limbah medis yang akan disegel.
Di setiap gudang, petugas menemukan ratusan karung berisi limbah medis berupa botol infus, selang, suntikan, bahkan kantong darah.
Sebelum melakukan penyegelan, petugas KLHK melakukan pengambilan sampel limbah. Dan kini sudah ada
Koresponden CNN Indonesia Yogi Tujuliarto di Cirebon, Jawa Barat untuk mengupdate seputar gudang dari limbah medis ini. Selamat siang Yogi, sudah berapa lama sebenarnya gudang tersebut beroperasi? Baik, selamat siang Anissa pagi.
Memang saat ini saya informasikan saya sedang berada di Desa Panguragan, tepatnya di Kabupaten Cirebon, Jawa Barat.
Saya berada di belakang, ini adalah gudang yang tadi sudah sempat disegel oleh Kementerian KLHK di bagian depan, ini belakangnya.
Kita bisa lihat di bawahnya, ini berceceran sisa limbah medis dari rumah sakit, ada sisa selang infus, mungkin selang kantong darah, dan lain sebagainya.
Bahkan tidak jarang di antaranya ada suntikan-suntikan.
Ini terletak di belakang gudang, ada selokan air di bawah sini.
Di sana, di belakangnya adalah tempat.
Pembuangan residu sisa pengolahan limbah medis berkarung-karung, puluhan mungkin bahkan ratusan karung.
Dan kita lihat ini ada selokan dari selokan besar ke selokan kecil yang mengarah.
Di balik selokan ini itu adalah persawahan ratusan hektar.
Sejak kapan pengolahan limbah medis ini sudah ada, itu masih menjadi tanda tanya.
Karena warga sendiri bilang sudah bertahun-tahun tapi belum ada yang bisa memastikan sejak tahun berapa limbah ini datang.
Karena jika setahun lalu, 2 tahun lalu juga sudah ada.
Bisa jadi 3 tahun atau lebih.
Saya sudah bersama dengan Dirjen Penegakan Hukum dari Kementerian Lingkungan Hidup Republik Indonesia dengan Pak Rido.
Bersama tim Pak Rido menggelar atau menyegel puluhan, belasan maksud saya, gudang pengolahan limbah medis ini.
Pak Rido, selamat siang.
Kita salaman nih Pak.
Dengan tim Bapak sudah, nah ini informasi saja, kami berdiri di atas sisa limbah-limbah.
Nah, Pak Rido, kalau kita bicara mengenai pengolahan limbah medis yang awalnya terungkap
Ada temuan sampah medis.
Ini kronologisnya seperti apa dan Bapak sempat menyebut kasus luar biasa.
Ya, karena kita bisa melihat sekarang ini bahwa banyak sekali limbah-limbah medis yang dibuang di berbagai tempat di lokasi ini.
Termasuk juga yang dikelola oleh perusahaan-perusahaan yang ilegal, yang tidak mendapatkan izin dari Kementerian Kehutanan.
Kami melihat ini satu kejahatan luar biasa karena kita bisa melihat di sini, di pinggir jalan.
Kemudian di belakang halaman rumah penduduk.
Kemudian di gudang-gudang yang tidak begitu baik, limbah medis itu ditumpuk di mana-mana.
Kita mengetahui bahwa limbah medis itu seperti jarum suntik.
Kemudian juga sisa-sisa darah yang di dalam sampel-sampel darah, botol infus, vaksin.
Kemudian selang-selang berisi darah, itu kan sangat berbahaya bagi masyarakat.
Karena bisa saja menyebarkan ataupun menular penyakit-penyakit yang berbahaya bagi masyarakat.
Untuk itu kami melakukan upaya penegakan hukum terhadap para pelaku kejahatan ini.
Ini kami sudah lakukan hari ini, yaitu adalah penyegelan, pengamanan lokasi-lokasi.
Yang kami duga atau kami lihat memang ada limbah-limbah medis yang berbahaya bagi masyarakat.
Kita harus lindungi masyarakat kita dari bahaya limbah medis ini.
Nah baik Pak, kalau kita lihat ini kan sudah ada sedikitnya 11 tercat Pak ya.
Ada 11 gudang.
Dan itu ada ratusan, mungkin bisa jadi lebih dari 500 karung yang ada di gudang-gudang itu.
Ini sudah terjadi berangsur-angsur.
Kira-kira kenapa ini begitu rapat tersembunyi?
Ada keterlibatan siapa sih pelaku di balik ini, Pak?
Ya, memang kami sampaikan, kami baru mengetahui informasi ini sekitar 2 minggu yang lalu.
Maka kami dengan tim untuk melakukan proses pengumpulan bahan dan keterangan.
Termasuk berkoordinasi dengan berbagai lembaga yang ada di sini ya.
Kita berkoordinasi dengan kepolisian.
Kemudian juga dengan TNI.
Karena diduga memang ada keterlibatan beberapa oknum ya.
Di dalam kegiatan ilegal ini.
Untuk itu hari ini kita melakukan kegiatan operasi gabungan.
Yang melibatkan TNI.
Kepolisian, KLHK, dan juga pemerintah Kabupaten Cirebon.
Tadi kita bersama-sama menyegel, mengamankan lokasi-lokasi ini.
Tadi bisa dilihat ada dua garis segel.
Yaitu satu dari PPNS Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Kedua dari TNI.
Ini TNI akan melakukan proses penyelidikan apabila ada aparat TNI yang terlibat di dalam.
Kegiatan pengelolaan ataupun pembuangan secara ilegal limbah medis ini.
Dan kami akan juga melakukan upaya penegakan hukum terhadap pelaku-pelaku lainnya.
Sedang kita lakukan langkah-langkah koordinasi.
Sinergi antara TNI, kepolisian, dan KLHK.
Dalam menangani kejahatan yang luar biasa yang kita temukan di Desa Panuragan Wetan.
Dan Desa Panuragan Lor.
Jadi dua desa ini kita bisa melihat bagaimana dampak limbah medis yang secara ilegal dibuang.
Saya jelaskan ini satu kejahatan yang luar biasa.
Harus kita tanganin dan kita tindak para pelakunya dengan sangat tegas.
Agar tidak terjadi, tidak terulang di tempat-tempat lainnya di Indonesia.
Kami juga sedang mengumpulkan bahan dan keterangan untuk melihat dari mana sumber limbah ini.
Ada beberapa rumah sakit yang kami identifikasi, paling tidak lebih dari 20 rumah sakit maupun klinik.
Yang kami duga.
Limbahnya berasal dari tempat-tempat tersebut.
Dan kami akan lihat bagaimana rantainya.
Apakah ini lima rumah sakit?
Bekerjasama dengan pihak-pihak yang ada di sini, kemudian membuang secara ilegal.
Atau rumah sakit mengirim limbahnya ke tempat yang mempunyai izin.
Kemudian dikirim ke sini.
Sedang kami dalamin ini.
Tentu apabila kami melihat ada tindakan-tindakan lokal rumah sakit.
Maupun oleh para perusahaan ataupun pemegang izin berkaitan pengolahan limbah.
B3 akan kami lakukan termasuk pencabutan izin.
Di samping itu kami akan lakukan juga penegakan hukum pidana dan juga gugatan perdata.
Karena kita lihat mahal sekali biaya yang harus dikeluarkan oleh pemerintah untuk melakukan pemulihan.
Kawasan-kawasan ini yang sudah terkontaminasi oleh limbah B3.
Medis ini termasuk juga ini tentu ada dampak terhadap lingkungan yang harus segera kita pulihkan.
Jika kami akan lakukan langkah-langkah ini.
Baik, kalau untuk masyarakat sekitar sendiri, risiko apa yang paling
Paling mungkin terjadi efeknya yang sangat dekat dengan masyarakat.
Apakah mungkin sumber air, tanaman atau padinya atau bagaimana Pak?
Ya, ini bisa juga secara langsung ya.
Kita lihat di sini kan kita bisa melihat bahwa di sini ada jarum-jarum suntik.
Kemudian ada darah, sampel-sampel darah.
Kemudian juga ada selang-selang atau bahan-bahan kimia ya, apa namanya?
Selang-selang yang terkontaminasi oleh darah.
Kemudian ada botol-botol obat-obatan, mungkin vaksin.
Yang kalau terpapar langsung kepada masyarakat ini tentu akan berbahaya secara langsung.
Pada masyarakat. Dan ini juga bisa masuk ke dalam lingkungan, ya, ke tanah.
Kita bisa ini kan masuk dalam tanah ini kemungkinan ada bahan-bahan kimia.
Maupun juga vaksin-vaksin, darah-darah yang terkontaminasi.
Dan juga jarum-jarum suntik.
Ini kan bisa masuk ke lingkungan dan bisa mencemarin perairan dan juga air-air tanah penduduk.
Ini juga sedang kita lakukan.
Tadi juga ada kegiatan pengambilan sampel darah oleh Dinas Kesehatan Kabupaten Cirebon.
Kami sedang mendalami ya dampak-dampak apa saja yang dapat terjadi.
Samping itu juga tim kami, para penyidik kami sedang bekerja.
Dalam rangka pengumpulan bahan dan keterangan untuk penindakan kasus ini.
Ini yang sedang kami lakukan.
Baik, terima kasih banyak Pak Roy.
Mudah-mudahan ini cepat terungkap siapa pelakunya dan dapat dipulihkan kembali kondisi lingkungannya.
Ya, akan kami lakukan untuk itu. Baik.
Artinya ketika KLHK sendiri sudah turun ke sini, bukan tidak mungkin ini harus selesai kasusnya.
Karena tidak hanya dipulihkan lingkungannya, kondisi alamnya.
Tapi juga masyarakat juga trauma karena pelaku dikenal menjadi orang yang sangat.
Sedikit kasar terhadap masyarakat sekitar.
Dan bahkan para pekerjanya juga ada yang dilaporkan.
Ada yang terkena jarum suntik dari limbah medis ini.
Cipratan darah yang juga mengakibatkan infeksi dan lain sebagainya.
Bahkan ada informasi yang beredar, ada beberapa kasus HIV yang tiba-tiba naik di wilayah ini.
Nah, ini menjadi PR bagi masyarakat, bagi pemerintah dan penegak hukum untuk menindaklanjuti.
Tidak boleh kasus ini hanya terjadi di, maksud saya tidak boleh kasus ini meluas.
Dan hanya boleh terjadi di sini saja.
Yang tidak boleh terjadi di mana pun.
Dan kalau Anda bisa merasakan di sini tidak hanya kotor.
Tapi juga aroma seolah olah saya berada di dalam rumah sakit dan di dalam kamar mayat.
Silakan kembali ke Anissa.
Baik, terima kasih Yogi Tujuliarto atas laporan Anda langsung dari Cirebon, Jawa Barat.
Selamat kembali bertugas.